Jadi draft terbaru rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP yang diserahkan pemerintah ke Komisi 3 DPR RI ini mengandung 627 pasal.
Jumlahnya berkurang dari sebelumnya 600.
Namun masih ada satu pasal yang membuat khawatir.
Pasal 349 mengatur tentang penghinaan terhadap kekuasaan umum dan lembaga negara dapat dipenjara 1,5 tahun.
Dan pertanyaannya sekarang, mengapa pasal ini masih dipertahankan oleh pemerintah dan DPR?
Kita bahas bersama narasumber pakar hukum tata negara STH Indonesia, Mbak Bivitri Susanti.
Mbak Bivitri, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda malam hari ini, Mbak Bif.
Ini lolos pasal yang kita khawatirkan bersama sejak draft ini beredar beberapa kali dan back and forth bolak-balik antara pemerintah dan DPR.
Mengapa sekarang tetap dipertahankan dan apa bahayanya?
Kalau pertanyaannya mengapa?
Sepertinya memang harus kita tanyakan kepada pemerintah ya.
Karena memang ini belum dibahas oleh DPR, pemerintah yang harusnya menyusun.
Dan sebenarnya sudah banyak sekali masukan untuk menghilangkan pasal ini.
Yang harus diketahui oleh semua orang adalah kalau kita bayangkan bahwa kalau tidak ada pasal ini maka semua orang bisa menghina anggota DPR, Kapolri, dan lain sebagainya, itu keliru.
Karena sudah ada yang namanya tindak pidana penghinaan.
Ada pasal pencemaran namanya di pasal 435 sama di RKUHP juga yang mengatakan bahwa semua orang, misalnya Mbak Putri gitu ya, merasa namanya tercemar juga bisa melaporkan ke polisi gitu.
Nah, jadi sebenarnya tanpa ada yang khusus mengatur terhadap lembaga negara, kalau anggota DPR atau Kapolri atau siapa pun tersinggung, silakan pakai pasal ini.
Nah, jadi sebenarnya memang tidak ada.
Tidak ada urgensinya sama sekali.
Dan dugaan kami adalah mengapa ini ada, itu mengikuti pola yang ada dalam KUHP kita yang sekarang.
Jadi yang sekarang ini berlaku nih, yang terjemahan tidak resmi dari KUHP-nya Belanda tahun 1900-an dulu.
Dan perlu diketahui bahwa model pasal seperti ini itu adalah karena pasal itu jangan lupa dibawa oleh penjajah Belanda ketika itu ke tanah jajahannya.
Jadi sebenarnya yang dilarang adalah untuk pribumi untuk menghina kekuasaan pemerintahan kolonial.
Nah, dulu konteksnya seperti itu.
Kan pertanyaannya adalah apakah sekarang itu masih relevan?
Karena kita tidak dalam situasi seperti itu lagi.
Kita sekarang semua setara, tidak ada atasan bawahan.
Jadi sebenarnya sama sekali tidak relevan, cuma di copy dari KUHP versi lama.
Jadi sama sekali tidak ada urgensinya dan.
Saya kira seharusnya ini jadi pasal yang dihilangkan saja.
Karena logika dasarnya adalah justru penguasa lembaga negara dan lain sebagainya yang ditulis di situ, itu orang yang punya kekuasaan.
Jadi dia tidak perlu diberi privilege tambahan.
Kalau dia dihina atau dia merasa dihina, dia bisa mengadukan.
Dan perbedaannya antara penghinaan untuk lembaga negara.
Dengan pasal pencemaran untuk orang biasa adalah ancaman sanksinya lebih tinggi untuk lembaga negara.
Kalau untuk orang biasa hanya 9 bulan.
Kalau untuk lembaga negara 1,5 tahun ancamannya.
Mbak Bif, kalau misalnya dilihat dari konstruksi hukum atau terjemahan hukumnya,
Apakah ada atau draft ini, draft pasal 349 ini ada kemungkinan kemudian bertentangan tidak dengan undang-undang lainnya yang sudah lebih dulu muncul?
Kita mesti analisis dulu ya.
Yang jelas sekarang ini sudah cukup banyak pasal ataupun ancaman hukuman yang sudah menghantui kita untuk bebas berpendapat.
Misalnya saja Undang-Undang ITE yang sebenarnya sudah sangat kontroversial dan sudah banyak orang seperti Fatia, koordinator Kontras, dan Haris Azhar.
Itu yang sedang diproses menjadi tersangka karena Undang-Undang ITE.
Tapi masih banyak lagi korbannya.
Ada ratusan datanya. Nah,
Jadi saya kira bertentangan dalam konteks itu sebenarnya jadi menambahkan.
Tapi bertentangan pasti dengan sebenarnya hak atas kebebasan berpendapat yang ada di konstitusi.
Jadi ini justru akan mengekang dan juga sifatnya diskriminatif.
Konstitusi kita juga mengatur bahwa tidak boleh ada diskriminasi.
Dan ini jelas jadi diskriminasi yang sangat kelihatan.
Karena ancaman hukuman untuk pencemaran nama seorang pejabat dan lembaga negara itu diancam dengan hukuman yang lebih tinggi.
Ketimbang pasal pencemaran biasa yang ada di pasal 430.
Mbak Bif, kalau misalnya kita lihat ini kan pasalnya karet sekali ya.
Sangat interpretatif gitu.
Dan dilaporkan oleh orang orang atau lembaga yang merasa terhina.
Bagaimana sekarang publik harus menyikapi ini?
Karena bagaimanapun draftnya masuk, apa yang bisa dilakukan oleh publik, apa yang bisa di-push?
Ini harus kita tolak ramai-ramai karena Mbak Putri betul sekali bahwa sangat sangat karet ya.
Dan jangan lupa, kenapa karet?
Karena rasa penghinaan itu ketika sampai pada kerja-kerja lembaga negara dan pejabat, jadinya sangat bias.
Karena memang dalam sebuah negara demokratis, kritik itu wajar sekali untuk dilontarkan kepada pejabat negara.
Karena kan mereka justru menggunakan uang pajak kita, kita mengharapkan mereka mengelola negara dengan baik.
Jadi saya kira yang harus dilakukan untuk menjaga kebebasan berpendapat adalah menolak pasal ini.
Dan sebenarnya penolakan itu sekarang tengah dilakukan. Jadi saya kira memang harus lebih masif.
Karena kelihatannya masukan ini dari 5 tahun yang lalu, Mbak.
Jadi sudah didorong supaya pasal ini hilang.
Waktu ada draft versi 4 Juli tahun 2022, didorong lagi Dewan Pers memberikan, Aliansi Nasional RKUHP memberikan masukan juga.
Tapi tetap tidak diubah.
Jadi saya kira penolakannya harus lebih besar lagi, jangan sampai kita justru akan menjadi tidak bisa mengkritik.
Ataupun memberi masukan sedikit saja yang rasa ketersinggungan itu kan ukurannya sangat sulit.
Apalagi ketika seseorang melakukan tugas-tugas publik.
Saya kira ini harus ditolak dengan kuat.
Mbak Bif, kalau dari draft ini apakah ada pasal-pasal lain yang juga dikhawatirkan oleh teman-teman pakar hukum tata negara, Mbak Bif?
Masih ada juga pasal penghinaan presiden.
Nah, pasal penghinaan presiden juga serupa ya.
Tapi masih bertahan terus.
Dan ada beberapa pasal lainnya yang terkait dengan penghinaan untuk lembaga peradilan.
Kemudian untuk peliputan.
Dan beberapa apa namanya beberapa pasal yang terkait dengan kebebasan pers, kebebasan berpendapat.
Yang intinya nanti akan terlalu banyak membuat kita merasa terancam untuk mengemukakan pandangan-pandangan kita di hadapan publik.
Dan juga untuk misalnya melakukan unjuk rasa dan lain sebagainya secara damai.
Dan itu diatur dalam konstitusi dan undang-undang.
Tapi di RKUHP ini juga ada pasal-pasal.
Yang menyebabkan bukan pendekatan keamanan secara umum yang dilakukan.
Tapi justru semacam melarang orang-orang untuk berekspresi.
Memberikan kritik kepada pemerintah.
Kalau menurut Anda secara garis besar ketika pasal-pasal seperti ini masuk tetap bertahan gitu ya.
Tidak tetap bertahan, tidak kemudian dilakukan penyesuaian terhadap perkembangan zaman.
Dan tidak relevan lagi dengan saat ini.
Apakah menurut Anda ini menunjukkan ketakutan berlebihan dari pemerintah?
Ya, saya kira ada pandangan dari pemerintah bahwa semua aspek kehidupan masyarakat itu harus diatur dengan sangat-sangat tertib.
Tidak ada ruang kebebasan yang diberikan.
Karena ada asumsi bahwa masyarakat yang tidak diatur secara berlebihan dia akan chaotic begitu.
Akan berantakan sekali, mungkin saling menyakiti, saling menghina, dan seterusnya.
Saya kira ada cara pandang itu.
Jadi ketertiban yang luar biasa.
Dan yang mengkhawatirkan adalah saya kira cara pandang ini terbawa dari bagaimana KUHP peninggalan Belanda yang sebenarnya harusnya diperbaiki.
Justru karena kita sudah merdeka.
Itu paradigmanya dibawa ke masa yang sekarang.
Jadi itu masalah terbesarnya.
Tapi yang kedua, benar bahwa ada masalah juga.
Memang kan kita punya banyak.

Mengkhawatirkan tentang demokrasi di Indonesia.
Dan bisa jadi ini jadinya punya kontribusi juga pada keinginan dari pemerintah untuk banyak mengatur aspek-aspek yang terkait dengan kritik dan pemberian pendapat dalam konteks demokrasi.
Jika kemudian baik pemerintah kemudian DPR tetap melanjutkan ini, tetap memasukkan.
Apa yang bisa kemudian kita lakukan, Mbak Bif?
Yang jelas saya kira ini jangan sampai masuk dulu.
Karena memang nanti saya akan bisa jawab kita mesti ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi kan di Mahkamah Konstitusi juga kita punya catatan ya sekarang ya dengan hakim-hakim yang juga mungkin merasa sedikit terancam.
Sekarang kan main dicopot aja tuh hakimnya oleh DPR juga begitu.
Jadi saya kira yang mesti kita lakukan sekarang, kita tahan di DPR-nya supaya pasal-pasal seperti ini dihilangkan dulu.
Jadi kan sampai dengan draft tanggal 9 November 2022 ini, yang masih memegang draftnya itu masih pemerintah.
Pembahasan sebenarnya di DPR itu belum berlangsung secara penuh.
Jadi saya kira kita juga mesti mengatakan kepada anggota DPR, tunjukkan keberpihakan Anda pada demokrasi, apalagi menjelang 2024.
Jadi nanti kita bisa lihat mana saja fraksi yang ternyata tidak pro kebebasan berpendapat.
Mungkin sebaiknya tidak kita pilih.
Nah, ini yang kita harus lancarkan terus ke DPR supaya pasal-pasal seperti ini difilter dan dikeluarkan.
Supaya KUHP kita perlu, tapi kan KUHP yang seperti apa? Itu pertanyaan besarnya.
Kita tidak mau yang mengekang seperti ini.
Oke, sama-sama kita tidak mau dan sama-sama kita kawal.
Mbak Bif, terima kasih banyak malam hari ini sudah berdiskusi di CNN Indonesia Prime News.